tak hanya didorong untuk bangkit dari pandemi covid sembilan belas
Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil Menengah, Kemenkop UKM.
Bersama dengan Lembaga Pengelola Dana Bergulir dan Koperasi Usaha Mikro Kecil dan Menengah.
LPDB KUMKM mendorong koperasi untuk semakin modern. Tahun 95. Ditemui di sela kunjungan di kebun salak kawasan Kapanewon Tempel Sleman DIY, Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki mendorong koperasi harus mengikuti perkembangan zaman dan modernisasi usaha.
UMKM. Namun demikian, koperasi harus meningkatkan pelayanan serta meningkatkan kepercayaan kepada masyarakat. UMKM-UMKM itu bergabung ke koperasi.
Karena kita ke depan usaha-usaha kecil-kecil, perorangan, tidak dalam skala bisnis.
Ini saya kira kita harus dorong menjadi dalam skala bisnis, bergabung dalam koperasi.
Ini juga akan memudahkan kami untuk melakukan pembinaan.
Karena sekarang ada 64 juta, kalau satu persatu harus diurus itu berat.
Tapi kalau bergabung dalam koperasi, koperasi yang membina, kami perkuat pembiayaan.
Nah, tapi modernisasi koperasi harus dilakukan.
Digitalisasi untuk mempermudah pelayanan.
Menteri Koperasi dan UKM melihat permasalahan yang ada biasanya dari hasil produksi.
Entah dari pertanian atau dari hasil perkebunan yang tidak terserap oleh pasar.
Teten Masduki mengatakan di masa pandemi COVID-19 saat ini, koperasi juga sangat terdampak.
Pada kesempatan yang sama, Teten yang didampingi Direktur Pembiayaan Syariah LPDB KUMKM.
Menyerahkan secara simbolis perluasan program yang ditargetkan.
Kepada Lembaga Pengelola Dana Bergulir Koperasi dan Usaha Mikro, Kecil dan Menengah atau LPDB KUMKM mencapai 292 miliar.
Dengan adanya dana bergulir ini sangat membantu sekali untuk anggota kita.
Yang selama ini kena dampak pandemi COVID-19.
Karena saat ini dengan new normal ini, mikro mulai bangkit.
Dan itu sangat perlu sekali bantuan untuk modal kerja.
Karena pada saat pandemi itu.
Mereka hampir 3 bulan tidak bekerja.
Kalau mikro itu hampir rata-rata kerja satu hari untuk makan satu hari.
Kalau 3 bulan tidak kerja, mereka berarti modalnya akan habis.
Nah, ini sudah mulai bangkit lagi, alhamdulillah ada bantuan dari LPDP.
Dan itu sangat membantu sekali.
Diharapkan dana bergulir dapat membantu guna meningkatkan aktivitas UMKM yang sempat terpuruk.
Sehingga mereka yang terdampak bisa kembali kerja.
Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.